Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Sebuah helikopter jatuh di sebuah danau di Worden Pond, Rhode Island, Amerika Serikat.
Menurut petugas, terdapat dua orang awak yang berada di dalam helikopter tersebut.
Kedua awak helikopter tersebut mengalami sejumlah luka dan sudah dirawat di rumah sakit setempat.
Tim SAR sebelumnya melakukan penyelamatan dengan mendatangkan pemadam kebakaran.
Dan tim penyelam dalam kondisi suhu air cukup rendah.
Dalam proses evakuasi, polisi menemukan sekitar 20 galon bensin di dalam helikopter yang belum diketahui tujuannya.
Administrasi Penerbangan Federal kini sedang menyelidiki kecelakaan tersebut.
Sekian Kompas Update. Saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence. Terima kasih.